Kementerian Sosial Republik Indonesia telah menonaktifkan 21 juta lebih data ganda penerima bantuan sosial.
Adanya data ganda pada masa kepemimpinan menteri sebelumnya itu berhasil dibongkar Menteri Sosial.
Tri Risma hari ini setelah melakukan pembenahan data terpadu kesejahteraan sosial.
Kementerian Sosial terus membenahi data terpadu kesejahteraan sosial.
Untuk mengantisipasi kembali terjadinya praktik korupsi dan salah sasaran.
Berdasarkan penelusuran data yang telah masuk dengan melibatkan Badan Pemeriksa Keuangan.
Kemensos mendapati 21 juta data ganda penerima bantuan sosial.
Data ganda yang telah ada sejak kepemimpinan menteri-menteri sebelumnya itu.
Kini telah dinonaktifkan oleh Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Meski tidak menjelaskan lebih terperinci.
Risma mengaku telah berkoordinasi dengan sejumlah instansi penegak hukum.
Seperti KPK, Kejagung, Kepolisian, BPK, dan BPN.
Yang bersangkutan kita melakukan pengontrolan data sehingga ada beberapa.
Hampir kurang lebih 21.156 data yang kita tidurkan.
Jadi kami kemarin kok sudah komunikasi dengan BPK, BPKP, KPK, Kejaksaan Agung, dan kepolisian.
Kami menidurkan data 21.
Sehingga kemudian terjadi beberapa kekurangan data.
Yang saat ini terus secara terus-menerus itu kita minta dari daerah.
Jadi kita buka usulan dari daerah untuk usulan baru.